Dan ternyata tidak hanya di kawasan Puncak, kepadatan kendaraan juga terjadi di Tol Cikampek dan ini diprediksi akan berlanjut hingga nanti malam.
Ini kebayang ya mereka mau ke mana, Putri?
Mau ke Bandung biasanya.
Bagi Anda warga DKI Jakarta dan sekitarnya yang berencana melalui Tol Cikampek hari ini, pantauan kami di Sentral Komunikasi Kantor Jasa Marga Cabang Jakarta Cikampek.
Ini adalah di gerbang tol Cikarang Utama di kilometer 29, seperti Anda lihat padat lancar begitu ya.
Namun kita tahu, saya sempat menghubungi call center Jasa Marga juga, kecepatan masih di bawah 30 km per jam.
Untuk mengetahui lebih dalam bagaimana kondisi
Tol Cikampek. Saya sudah bersama Pak Iwan Abrianto, humas dari Jasa Marga Jakarta Cikampek ya.
Pak Iwan, pusat kemacetannya itu di mana sebenarnya?
Sebenarnya pusat kemacetan itu satu di Simpang Susun S Cikunir ya, karena itu ada pertemuan dari arah Jakarta, dari arah Jati Asih maupun dari arah Rotan atau dari arah Cilincing.
Nah, situ pusatnya adalah tepatnya di apa nama kita sebutnya Sikunir 5, Simpang Susun Simpang 5.
Nah, untuk antisipasi berikutnya kami sekarang saat ini lagi mengantisipasi atau mempersiapkan kontraflow.
Kontraflow itu berlawan arah untuk transisi supaya untuk proses tidak ada penumpukan lagi di gerbang tol Cikarang Utama.
Karena kalau kita tidak lakukan kontraflow, kita akan kontraflow dari kilometer 34 sampai 41.
Artinya kita akan menghindari tempat istirahat kilometer 39 karena di 33 pasti macet karena lokasi TIP akan orang menumpuk di sana.
Saya juga menghimbau kepada pengguna jalan apabila padat, misal ragu-ragu melewati jalan tol, silakan untuk keluar di gerbang tol dekat.
Jalan arteri, karena saya lihat setiap di simpang arteri itu banyak petugas-petugas polisi yang mengatur lalu lintas.
Terima kasih Humas Jasa Marga Jakarta Cikampek Pak Iwan Abrianto.
Bagi Anda yang berencana bepergian, jangan lupa isi bensin penuh dan juga persiapkan kendaraan Anda.
Karena kita tidak ingin kendaraan Anda mogok di tengah jalan, tentunya di Tol Cikampek.